Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengecam tindakan brutal hingga menyebabkan tewasnya Haringga Sirila.
Salah seorang supporter Persija yang terjadi pada Minggu siang.
Anies berharap pengusutan tuntas atas peristiwa ini dan kasus kekerasan terhadap supporter tidak kembali terulang.
Kita semua berduka atas kejadian pengeroyokan hingga tewas seorang supporter Haringga yang kejadiannya kemarin di Bandung.
Kita mengharapkan pengusutan lengkap hingga tuntas semua pelaku-pelakunya dan hukum ditegakkan seadil-adilnya.
Kita tidak ingin peristiwa ini berulang.
Kita sendiri tidak tahu apa yang sesungguhnya terjadi sehingga orang bisa bertindak seganas ini.
Orang yang tidak berdosa.
Hanya karena dia membawa tim yang berbeda, merasakan kekerasan yang brutal.